Peraturan Menteri Kesehatan PMK nomor 24 tahun 2020 tentang pelayanan radiologi klinik menuai kontroversi.
Aturan ini dinilai membatasi sejumlah layanan dan dianggap berpotensi memicu kekacauan dalam layanan kesehatan.
Profesi kedokteran bahkan meminta Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto untuk mencabut Permenkes tersebut.
Karena dikhawatirkan akan menimbulkan gejolak.
Untuk membahasnya siang hari ini sudah bergabung narasumber dari luar studio melalui sambungan Zoom.
Ada Profesor David Perdana Kusuma, Ketua MKKI Majelis Kolegium Kedokteran Indonesia.
Selamat siang, Prof. David.
Selamat siang, Mbak Rifana. Semoga sehat selalu.
Sehat selalu, Prof.
Dan kita juga sudah mengundang sebetulnya perwakilan dari Kementerian Kesehatan.
Namun hingga detik ini sampai kita on air belum ada yang bersedia untuk hadir.
Dan juga menjelaskan polemik Permenka ataupun Permenkes nomor 24 tahun 2020 tentang pelayanan radiologi klinik.
Saya mau langsung saja ke Prof David.
Anda sebagai ketua MKKI dan juga ada 15 profesi kedokteran.
Meminta agar Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto mencabut Permenkes tersebut.
Apa alasannya sebetulnya, Prof?
Baik, Mbak Rifana, dan juga para pemirsa, selamat siang semuanya.
Jadi saya mewakili teman-teman, bukan hanya.
15, 25 kolegium dan 25 profesi. Kurang.
Lebih 50 dari gabungan kolegium dan perhimpunan.
Yang menyatakan penolakan dan mengharapkan Menteri Kesehatan dapat mencabut PMK ini.
Demi kemaslahatan dan juga demi konsentrasi kita semua, dokter dan masyarakat.
Dalam memberi bantuan pelayanan pada saat bencana COVID ini.
Oke, Prof David, sebetulnya dampaknya apa ketika kemudian Permenkes nomor 24 tahun 2020.
Tentang pelayanan radiologi klinik ini diterbitkan, dampaknya apa bagi masyarakat?
Dan juga bagi para tenaga medis yang masuk ke dalam kolegium yang menolak ini, Prof David?
Baik, jadi ada tiga hal yang akan menjadi perhatian kita terkait dampak PMK ini.
Yang pertama adalah terkait pelayanan.
Pelayanan kesehatan dan tentunya akan sangat dirasakan oleh masyarakat.
Jadi perlu saya sampaikan, ada 15 bidang spesialis dan satu bidang kedokteran umum.
Yang total 16 bidang yang akan terdampak akibat PMK ini.
Dan tentunya kita ketahui bahwa pelayanan dari 15 bidang ini.
Menyangkut 25 ribu dokter spesialis dan 141 ribu dokter umum.
Bayangkan, andaikan ini.
Diberikan keistimewaan untuk 1.570 dokter radiologi saja.
Kita akan kehilangan kekuatan dalam membeli pelayanan masyarakat yang cukup luas.
Tidak hanya pelayanan dan juga berdampak pada pendidikan.
Karena pendidikan sangat terkait dengan pelayanan yang diberikan.
Dan ketiga, poin pentingnya adalah terganggunya hubungan kesejawatan antar profesi.
Itu yang paling kami khawatirkan.
Oke, artinya MKKI dan juga.
Profesi spesialis dokter yang lain menilai dengan diterbitkannya Permenkes ini.
Hanya menguntungkan begitu dokter spesialis radiologi begitu?
Yang tersirat pada PMK tersebut memang ini seperti mengistimewakan spesialis radiologi.
Dan mengabaikan 15 bidang yang lain.
Tapi yang perlu kami sampaikan, yang menyampaikan keberatan dan penolakan ada 50.
Terbitnya Permenkes ini apakah kemudian ada kaitannya dengan subspesialisasi Menteri Terawan?
Yang juga berlatar belakang sebagai dokter spesialis radiologi?
Jadi beliau sebagai seorang radiolog, dan itu yang kami sangat sayangkan.
Di saat pandemi, di mana kita harus bahu-membahu bekerja sama dengan masyarakat.
Menangani bencana pandemi.
Ini kemudian dimunculkan PMK yang sangat bernuansa konflik of interest.
Oke, tadi Anda mengatakan bahwa akan terganggunya pelayanan.
Apa pelayanan yang kemudian dapat terganggu di masyarakat?
Seperti contohnya apakah kemudian semua imaging, pemeriksaan yang menggunakan imaging,
Seperti USG ibu hamil, kemudian pemeriksaan MRI, CT scan, dan juga USG mata.
Juga semuanya harus melewati dokter spesialis radiologi begitu, tidak bisa dilakukan oleh dokter spesialis.
Obsgyn untuk ibu hamil, pemeriksaan USG, kemudian USG untuk mata.
Dari dokter spesialis mata begitu. Bagaimana sebetulnya terganggu pelayanannya seperti apa?
Betul. Jadi dengan PMK itu yang kami cermati bersama dengan kualifikasi pelayanan di tingkat pertama.
Media dan Purna di situ diperuntukkan bagi spesialis radiologi.
Walaupun di situ tidak tertulis bahwa.
Spesialis lain tidak diperkenankan.
Tapi dengan dikatakan bahwa spesialis radiologi yang berwenang.
Jika ada dokter lain yang akan mengerjakan.
Harus mendapatkan sertifikat kompetensi dari Kolegium Radiologi.
Itu menurut kami lebih sudah mengarah pada suatu monopoli kompetensi.
Walaupun kemudian berusaha dijelaskan oleh Kemenkes bahwa itu tidak mengganggu pelayanan.
Interpretasi dari yang tertulis.
Di mana bidang lain selain radiologi kalau akan mengerjakan prosedur.
Menggunakan imaging atau peralatan radiologi.
Harus atas pengakuan kolegium radiologi kita anggap itu hanya diperuntukkan pada radiologi saja.
Artinya masih tetap boleh dilakukan jika dokter spesialis kandungan ingin memeriksa ataupun melakukan USG terhadap ibu hamil.
Masih boleh dilakukan, tapi harus mendapatkan izin dari Kolegium Radiologi.
Begitu. Walaupun dalam tatanan kami tidak ada kolegium bisa memberikan kompetensi bagi bidang spesialis lain.
Itu yang berlaku di.
Pertama kali terjadi ya, Prof David.
Iya, ini satu keanehan dan itu bukan wewenang Menkes, itu wewenang wilayah kolegium.
Oke, itu bukan wewenang Menkes. Sebelumnya ada dialog kah untuk konsultasi dari Menteri Kesehatan dengan MKKI?
Majelis Kolegium Kedokteran Indonesia dan juga kolegium kedokteran lainnya?
Ada dialog tidak untuk konsultasi, Prof David sebelumnya?
Semestinya begitu. Pada PMK PMK yang lain selalu kami sebagai stakeholder dilibatkan.
Karena akan keluar peraturan yang Anda berimplikasi bagi pelayanan di bidang Anda, ada masukan atau tidak.
Itu dialog yang semestinya. Tapi untuk ini tidak ada pembahasan, tidak ada harmonisasi, tidak ada sosialisasi.
Jadi ini langsung keluar.
Apa dampaknya kemudian kalau
Ini tetap dilanjutkan ke depannya, sementara tadi Anda mengatakan akan terjadi kesenjangan ataupun ketidakharmonisan.
Antara satu profesi sejawat dengan yang lainnya begitu.
Kalau ini terus dilanjutkan tidak dicabut akan seperti apa?
Apakah akan ditaati oleh teman-teman dari kolegium yang lain atau akan seperti apa, Prof David?
Ya, jadi harapan kami ini dicabut. Tapi kalau tidak dicabut,
Andaikan kita harus patuh pada PMK tersebut, masyarakatlah yang akan terdampak.
Bayangkan tidak, seorang kardiologi ahli jantung, pasien sesak, harus dilakukan angiografi.
Semua tidak melakukan apa-apa, apa yang terjadi akan berjatuhan korban-korban yang terdampak terutama pada masyarakat.
Oke, ada langkah hukum yang akan ditempuh oleh MKKI dan juga kolegium kedokteran lainnya yang merasa keberatan.
Karena kalau Permenkes ini sebetulnya masih bisa ditempuh dengan langkah hukum gitu.
Ya, kami berharap.
Demi kemaslahatan untuk masyarakat dan kepentingan yang lebih besar dan tetap memelihara fokus konsentrasi untuk penanganan COVID.
Selayaknya ini dicabut.
Dan kita punya waktu 10 hari. Kami memberi waktu 10 hari untuk bisa direspon oleh Menteri Kesehatan.
Setelah itu kita akan melihat langkah apa yang bisa kita lakukan.
Oke, terima kasih sekali Profesor David Perdana Kusuma, Ketua MKKI, Majelis
Kolegium Kedokteran Indonesia atas waktunya kepada CNN Indonesia News Hour siang hari ini.